Aku harus menemukannya.
Hah, itu dia penyusupnya.
Iya, Mang. Cepat tangkap.
Kamu kan yang hebat bisa makan pisang jadi kuat.
Dan apa tujuanmu masuk ke kamar Gusti Ratu Subang Larang?
Jangan pernah menghalangi jalanku. Serang!
Mangga, Ger Prabu.
Silahkan Ger Prabu bertanya.
Sama lembutan rohnya Ger Prabu.
Seharusnya aku yang bersimpuh.
Dan meminta maaf padamu.
Semua itu bukan kesalahan Gusti Prabu.
Sudah kehendak Dewata.
Saya harus mati seperti ini, Gusti Prabu?
Jika kematian Nyai sudah Nyai ikhlaskan.
Nyai tetap menolak untuk dikuburkan?
Hamba mempunyai satu permintaan, Gusti Prabu.
Tentang putra hamba, Arda Lepa.
Silakan, katakan saja.
Hamba memohon kepada Gusti Prabu.
Sudilah kiranya Gusti Prabu.
Mau mengembalikan anak hamba.
Untuk membawa anak hamba ke jalan yang benar.
Baiklah, aku akan berusaha semampuku.
Tergantung dari kemurahan hati Sang Dewata Agung.
Hamba berterima kasih kepada Gusti Prabu.
Mangga, Ger Prabu.
Ajian penghancur roh.
Raka, cepat katakan.
Apa yang terjadi pada putraku?
Sehingga dia tidak sadarkan diri seperti ini.
Sebelum kamu menyuruhku.
Sudah menyuruh prajurit-prajurit.
Datang istana Pajajaran ke sini.
Tapi apa yang terjadi pada putraku?
Bicara yang jelas, adikku.
Bicara yang jelas.
Apa yang terjadi pada putraku? Cepat katakan. Rai, Rai, Rai.
Apakah Rai tidak melihat?
Aku tidak apa-apa.
Jadi Raka mohon.
Rai jangan mencemaskan Raka.
Lihat anakmu, Rai.
Yunda kenapa masih ada di sini?
Aku tahu sekarang.
Kau pasti pelakunya.
Kau yang menyebabkan putraku menjadi seperti ini.
Wah! Wah! Wah! Wah! Wah!
Dengan kekuatanku sekarang.
Aku tidak bisa mengalahkan Kian Santang.
Aku harus cari guru.
Yang bisa memberikanku kekuatan.
Aku bosan di tempat ini.
Aku harus pergi sekarang.
aku harus pergi sekarang
Aku harus pergi, Resi.
Aku ingin mencari guru yang lebih baik daripada dirimu.